Sudah rahasia umum, kawasan Blok M terkenal dengan beragam kreasi kulinernya.
Tapi kali ini saya ingin mengajak Anda mencari sarapan yang tidak biasa.
Pertama, kita ke pasar kue subuh Blok M Square.
Meski jajanan pasar sebenarnya bukanlah hidangan sarapan.
Tak ada salahnya mengganjal perut sedari subuh sebelum memulai aktivitas.
Subuh-subuh udah kelaparan, gak masalah.
Karena di sini sudah buka dari dini hari.
Jadi kalau Anda ingin mencari sarapan di sekitaran Blok M, ikuti perjalanan saya.
Lapak jajanan pasar ini sudah buka sejak pukul 2 dini hari loh.
Umumnya mereka yang datang membeli untuk hajatan kecil, acara kantor, atau sekadar untuk camilan saat coffee break.
Soal harga jangan ditanya, Rp1.000 hingga Rp3.000 saja.
Wajar, pembeli biasanya beli dalam jumlah banyak.
jadi harga itu lemper sama lapi surabaya
Oke, selamat menikmati ya Bu ya.
Saya pun tak ketinggalan.
Meski belum merasa lapar, warna-warni jajanan pasar begitu menggugah selera.
Satu persatu saya pilih.
Rasanya sudah banyak, ternyata harganya.
Berapa ini semua, Mas? 5, 10, 10.000, 15, jadi 17.000. Hah? Segini.
jadi rp tujuh belas
segini rp tujuh belas
Wanti sudah berdagang jajanan pasar sejak 2003 di Pasar Senen.
Lalu ia memutuskan pindah lapak ke Blok M Square pada
2008. Dari sekian banyak ini, Ibu tuh ngitung nggak sih setiap hari ini ada berapa biji yang dijual?
Kalau Sabtu Minggu.
Bisa 7.000.
Itu biasanya habis semua.
Ya kalau paling sisa dikit nggak apa-apa lah.
Kalau bolu-bolu masih gampang.
Ntar nitip temen ke Mestik, pasar Mestik itu gitu.
Wajar lah ya kalau udah 20 tahun hafal berapa jumlah makanan yang dijual.
Pilihan jajanan tersedia mulai dari lemper, brownies, kue kukus, bika ambon, sus buah, sus coklat, kroket, dan masih banyak lagi.
Semuanya sudah dikemas satu persatu.
Usai berburu jajanan pasar, perut mulai lapar. Saatnya sarapan.
Eits, tapi kalau sarapan soto keberatan gak sih?
Jangan khawatir, soto Kudus khas Jawa Tengah yang ditawarkan di sini relatif ringan di perut.
Untuk sarapan itu kan harusnya porsi kecil ya, bukan yang berat-berat orang-orang suka.
Nah, jadi cocok banget nih untuk yang suka porsi kecil dan seger banget, milihnya pasti soto.
Di sini pengunjung bisa membeli aneka pelengkap, ada perkedel kentang, perkedel jagung, ada juga telur dadar dan sate-satean. Kalau di sini sotonya ada kondimen yang bisa kita ambil sendiri.
Mana?
Sekarang giliran meracik soto di dapur.
Bahannya hanya empat macam.
Mangkuk yang sudah diisi nasi dipadukan dengan toge, potongan daging ayam, bawang goreng, dan daun seledri.
Nah ya, simple banget ya kalau soto Kudus. Ah, ini kuahnya yang mungkin jadi ngasih aroma.
Coba deh. Aku boleh ini nggak?
Tinggal di ini aja kan?
Diaduk dulu.
Tuh, segini ya. Kita masukin.
Langsung wangi.
Kuah soto Kudus tidak cemplang, penuh rempah dan bumbu yang bikin lidah bergoyang.
Meski demikian, tekstur kuah soto yang tidak pekat semakin segar saat dihidangkan hangat-hangat.
Awalnya saya mencocol perkedel sembari menggigit sate telur puyuh yang kenyal.
Tapi ada yang tidak biasa di soto ini.
Soto kalau pakai perkedel itu kan udah umum ya, tapi ini saya baru pertama nemuin.
Telur dadar yang isinya apa?
Otak sapi. Lihat tuh.
Kalau dipadukan ke soto kayak gimana ya?
Seporsi soto Kudus dijual seharga Rp32.000.
Sementara pelengkapnya dijual mulai dari Rp8.500.
Hingga Rp16.000.
Berdiri sejak 1978, soto ini sudah memiliki pelanggan setia.
Lina salah satunya yang kerap berkunjung untuk sarapan usai berolahraga.
Soto Kudus ini sudah langganan saya.
Terjamin kebersihannya, makanannya kualitas, dan harganya terjangkau.
Masih banyak lagi pilihan sarapan di kawasan Blok M.
Pilihan saya kali ini sederhana, tetapi yang pasti bikin kenyang. Roni Satria, Aryo Asmoro, Jakarta.